Selama pandemi, banyak aktivitas yang kini dilakukan di jalur virtual.
Mulai dari belajar, menyelesaikan tugas kantor hingga wisuda, berwisata dan menyaksikan pertunjukan seni.
Pengajar tetap Vokasi Humas dan Pengamat Sosial Universitas Indonesia Devi Rahmawati.
Memprediksi perubahan interaksi masyarakat ini akan berlanjut pada 2022.
Mau vaksinnya sudah selesai atau tidak, sudah selesai sekalipun akan tetap berjalan.
Orang akan mulai, dan industri misalnya, ini kan pasti yang salah satu yang akan menjadi leading sector.
Biasanya adalah industri.
Karena kalau industri sudah melihat ternyata efisien juga nih untuk beberapa industri.
Untuk ya udah gitu, apa namanya, sebagian di rumah, sebagian di kantor.
Atau memang bentuknya siklus, karena dari segi well-being, kesehatan mental juga bagus nih.
Karena nggak harus selalu macet-macetan, apa segala macam.
Nah, itu bisa jadi akan menjadi satu kebiasaan yang menarik juga.
Sebelumnya, Direktur Jenderal Informasi dan Komunikasi Publik Kementerian Komunikasi dan Informatika,
Widodo Muktiyo, mengatakan pemerintah telah mengalokasikan anggaran untuk menyediakan infrastruktur.
Agar masyarakat dapat mengakses jaringan internet berbiaya murah.
Kami di Kominfo apa tugasnya?
Kami di Kominfo berkolaborasi dengan pemilik telko, telekomunikasi, entah Telkom, Indosat, dan seterusnya.
Untuk memberikan layanan berbiaya murah.
Entah itu bentuknya diskon atau mungkin ada yang di free dan seterusnya.
Dan angkanya dari semua pemilik telco itu luar biasa.
Setiap bulan itu kita jumlah, kita minta ada berapa yang disubsidikan kepada publik semua telco itu.
Angkanya 1,9 T per bulan.
Namun, menurut sosiolog Universitas Indonesia Rafaela Dewantari Dwiyanto,
Ketersediaan infrastruktur telekomunikasi bukan satu-satunya pendukung perilaku virtual.
Pemerintah diharapkan mengupayakan gerakan literasi digital.
Agar kesenjangan digital bagi kalangan gagap teknologi teratasi.
Jadi digital divide yang selama ini kita tidak kemukakan adalah literasi.
Dan literasi itu bisa berupa perbedaan generasi, bisa juga berupa perbedaan latar belakang pendidikan.
Dan seperti kita ketahui, di Indonesia latar belakang pendidikan kita juga masih ada celah yang besar.
Betul-betul yang sudah.
Sangat mumpuni, tapi ada juga yang tidak punya kesempatan untuk itu.
Sehingga tidak punya kesempatan untuk memahami teknologi-teknologi yang mendukung virtual maupun digital tadi.
Meski bekerja dan bersosialisasi secara virtual sudah menjadi hal yang lumrah saat ini,
Ada juga yang berharap perilaku virtual dapat berakhir, walaupun tidak dalam waktu dekat.
Selain diperlukan pengeluaran ekstra, ada hal-hal yang tidak terjangkau pada pertemuan secara virtual.
Karena terus terang.
Agak susah, ribet semuanya gitu.
Kayak hal paling kecil deh, kalau virtual Zoom itu kan pakai kuota.
Ada yang ngeluhin kuota, kayak daring pakai kuota, apa pakai kuota.
Kalau online menurut saya PJJ itu banyak kendalanya bagi kita.
Terutama saya sebagai guru yang merasakan kurang, kurang, kurang, benar-benar kurang, kurang menikmati.
Kita nggak kenal anak salah satunya, nggak kenal wataknya.
Nggak kenal pribadinya.
Kalau kita kumpul, kita tahu setiap hari kita ketemu, itu lebih enak.
Secara ekonomi, pelaku bisnis menilai perilaku virtual lebih efisien.
Sebuah perusahaan yang bergerak dalam bidang teknologi di kawasan Tebet, Jakarta Selatan ini.
Menyelesaikan berbagai urusan pekerjaan melalui jalur virtual selama pandemi.
Pada tahun depan, perusahaan ini masih akan menggelar rapat-rapat secara virtual.
Memang meeting virtual ini sangat bagus buat di perusahaan kita.
Karena salah satunya adalah karena klien-klien kita kan banyak kan juga dari luar Indonesia.
Jadi dengan meeting virtual ini kita nggak perlu ibaratnya jauh-jauh lagi sebenarnya.
Apalagi juga untuk mengurangi biaya cost kita ya.
Pandemi mengharuskan kita memindahkan banyak aktivitas ke jalur virtual.
Kita perlu memanfaatkan teknologi dengan lebih efisien.
Dan pemerintah perlu mempersiapkan infrastruktur untuk menunjangnya.
Victor Pangaribuan, Warsa, Jakarta.